Polda Metro Jaya memutuskan untuk menghentikan penanganan kasus suap Universitas Negeri Jakarta. Kalau sudah tetap PSBB masa transisi kedua.
Keputusan ini diambil lantaran polisi tidak menemukan unsur pidana pada kasus limpahan Komisi Pemberantasan Korupsi itu.
Kesimpulan ini didapat setelah 1,5 bulan melakukan penyelidikan terhadap kasus dugaan suap di UNJ. Yang saya hormati Jadi perkara ini adalah
Berdasarkan fakta-fakta hukum yang didapat dan hasil penyidikan terhadap limpahan laporan hasil penyelidikan dari KPK.
Terkait dengan perkara akunya, penyelidik Subdit Tipikor di Reskrimsus Polda Metro Jaya berpendapat.
Bahwa tidak menemukan adanya suatu peristiwa tindak pidana.
Atau tindak pidana korupsi sebagaimana konstruksi hukum pada pasal persangkaan.
yang tertuang di pondok negeri jakarta
keputusan ini diambil dalam laporan hasil penyelidikan
Atas keputusan ini, KPK mengaku menghormati langkah yang diambil Polda Metro Jaya.
KPK juga sebelumnya telah ikut di dalam supervisi penanganan penyelidikan kasus UNJ ini.
Yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya dengan fasilitasi beberapa orang saksi.
Serta ikut pula di dalam kegiatan ekspos atau gelar perkara hasil dari penyelidikan.
Kasus dugaan suap di Badan Universitas Negeri Jakarta bermula dari operasi tangkap tangan KPK pada Mei 2020 lalu.
Pada operasi tersebut, KPK menangkap pegawai UNJ dengan uang senilai 1.200 dolar Amerika Serikat dan 27 juta rupiah.
Uang tersebut diduga dikumpulkan petinggi UNJ untuk kemudian diserahkan sebagai tunjangan hari raya kepada pejabat di Kemendikbud.
KPK melimpahkan kasus ini ke
Kepolisian lantaran tidak menemukan adanya keterlibatan penyelenggara negara.
Kini setelah melakukan penyidikan, Polda Metro Jaya melimpahkan kasus ini ke aparat pengawas internal pemerintah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan RI.
Tim Liputan CNN Indonesia.